Masa tidak ada jalan buat mengeluarkannya dari tahanan?
Sesungguhnya Abah malu sekali akan kejadian ini.
Rasanya Abah sudah tidak punya muka lagi.
Setiap ketemu orang di jalan, yang ditanya cuma si Kardi.
Sebaiknya Akang sekarang mandi dulu.
Biar pikiran Akang lebih segar.
Setelah itu, baru kita bicarakan apa yang akan kita lakukan selanjutnya.
Tapi Nyi, bagaimanapun juga Akang tetap tidak akan bisa kembali ke Cikoneng, Nyi.
Nggak bisa dibayangkan bagaimana malunya Kang Tembus sama orang-orang di sana, Nyi.
Itulah susahnya. Kenapa sih?
Sok pamer sama saya.
Ngasih hadiah macam-macam, bilang sudah kerja.
Saya kan nggak pernah minta apa-apa sama Akang.
Gak pernah nuntut apa-apa.
Sekarang cerita yang beredar di Cikoneng kan menjelekan saya juga.
Nyi Emeh janda kembang yang bikin si Kardis jadi penipu.
Dikira saya ini pengeretan.
Akang memang salah, Nyi.
Tapi kalau kita sama-sama lari dari Cikoneng, kita bakalan bisa lebih tenang.
Bakalan tidak bertemu lagi dengan orang-orang yang menjelekkan Akang atau Nyi Emeh.
Tidak ada orang yang bisa lari dari tanggung jawabnya, Kardi.
Ke mana pun kamu pergi, hukum akan terus mengejar kamu.
Tidak ada dinding setebal apa pun yang bisa kamu pakai buat sembunyi.
Apakah
Apakah Kang Mail tega menangkap saya yang adik ipar Akang sendiri?
Dalam keadaan tugas seperti ini, saya seorang hamba hukum.
Saya tidak punya hubungan keluarga sama kamu.
Saya Sersan Mail dan kamu buronan saya.
bawa dia ke mobil
Polisi, polisi.
Penipu.
Masa paehan sakalian terus.
Garong sia. Keur sangsara teh jadi penipu.
Bersih.
Tuh, mak.
Kamu dengar teriakan-teriakan di luar sana?
Mereka semua berkumpul di depan.
Mereka adalah orang-orang yang sudah kamu tipu. Berani kamu?
Hadapi mereka kalau saya lepaskan sekarang?
Ayo hadapi mereka.
Kopral, suruh mereka semua bubar. Kalau tidak
kamu berani kamu hadapi mereka kalau saya lepaskan sekarang
Binatang.
Hei.
Come along.
suruh mereka semua bubar
kalau tidak mau tancap semuanya
ini kantor polisi bukan kontor binatang
ini kantor polisi bukan kontor binatang
Saya benci sama Kang Mail yang belaga sok pahlawan. Semula Abah juga berperasaan begitu.
Si Kardi kepada yang berwajib. Masa tidak ada jalan buat mengeluarkannya dari tahanan?
Sesungguhnya Abah malu sekali akan kejadian ini.
Rasanya Abah sudah tidak punya muka lagi.
Setiap ketemu orang di jalan, yang ditanya cuma si Kardi.
Kayaknya tidak mau kenal lagi sama Abah.
Mak juga berpikir keadaan yang menimpa Kardi sekarang.
Akan menjadi pelajaran Kardi di kemudian hari.
Kan ini lebih baik dibanding dengan bersembunyi terus menerus.
Dia akan lebih menderita.
Abah dan emak jadi begini sih?
Keadaannya yang memang harus begini.
Tapi Abah punya harapan.
Kalau kita ganti uang yang dibawa si Kardi,
Lalu kita minta maaf kepada Pak Badrun.
Kayaknya tidak lama Kardi ditahan.
Kalau mereka mau memaafkan.
Ya, kita bantu dengan doa.
Saya tidak yakin.
Tapi kita akan berusaha.
Soal hasil atau tidaknya bukan urusan kita.
Abah titipkan Kardi padamu.
Seujung rambut, sesifat kulitnya.
Jangan sampai terkena kerusakan.
Saya janji di depan Abah dan Mak.
Saya akan merawat dan menjaga si Kardi.
Syukurlah, Abah percaya padamu.
Komat, anak emak si bungsu.
Jangan sampai kurang apa-apa kalau dia pulang ke rumah.
Saya datang kemari buat menjemput istri saya.
Agar dia mau pulang ke rumah.
Tapi Akang berhasil membekuk si Kardi, kan?
Saya baru saja berhasil menyelamatkan dia, Nyi.
Kalau sekarang Kardi ini ada di luar kantor polisi.
Pasti dia akan babak belur.
Sore tadi orang-orang yang sudah dia tipu
Datang dalam keadaan kalap.
Mereka ingin menghukum si Kardi.
Untung anak buah saya bisa membubarkan mereka.
Kamu tidak punya alasan apa pun buat marah pada suamimu.
Dia sudah berbuat yang terbaik buat kita.
Biarkan hukum secara adil memperhitungkan dosa-dosa si Kardi.
Tidak ada siapa pun yang harus disalahkan.
Kecuali si Kardi sendiri.
Ya, mudah-mudahan saja setelah ini dia jadi baik.
Maafkan saya, Kang.
Seorang istri meninggalkan rumah tanpa izin suami.
Kita tidak usah saling salah menyalahkan lagi.
Kardi sudah menjual motornya.
Mudah-mudahan dengan uang tambahan dari tabungan kita,
Kita bisa mengganti uang orang-orang yang sudah dia tipu.
Agar hukumannya Sekardi bisa lebih ringan.